Partai Gerindra telah menutup pintu untuk Wali Kota Bandung Ridwan Kamil sebagai bakal calon gubernur Jawa Barat di Pilgub 2018 mendatang.
Tidak mau ambil pusing, Ridwan Kamil memilih fokus membangun komunikasi politik.
Langkah Wali Kota Bandung Ridwan Kamil menuju kursi Gubernur Jawa Barat terbuka saat Partai Nasional Demokrasi atau Nasdem mengusungnya.
Maret 2017, di lapangan Monumen Bandung Lautan Api, Partai Nasdem mendeklarasikan dukungannya untuk Emil maju ke Pilkada Jawa Barat 2017.
Tiga syarat harus dipenuhi Ridwan Kamil jika terpilih sebagai Gubernur Jabar.
Pertama, menjadikan Jawa Barat sebagai benteng Pancasila yang melindungi warga.
Kedua, harus menjadi milik masyarakat Jabar dan parpol.
Dan syarat yang terakhir, mendukung pemerintahan Presiden Joko Widodo dalam pemilihan presiden 2024.
Deklarasi dukungan Partai Nasdem dan tiga syarat yang harus dipenuhi Ridwan Kamil menimbulkan konsekuensi.
Ridwan Kamil dipastikan tak didukung Partai Gerindra.
Dari laman Detikcom, Wakil Ketua Umum Gerindra Fadli Zon menyebut
Dukungan Nasdem kepada Joko Widodo sebagai calon presiden 2019 menjadi alasan Gerindra tidak memberikan dukungan kepada Emil.
Pasalnya, arah dukungan Partai Gerindra pada Pilpres 2019 adalah Prabowo Subianto.
Emil sendiri menyatakan dirinya saat ini masih fokus untuk membangun komunikasi politik.
Tak hanya dengan parpol, tapi juga dengan tokoh-tokoh di daerah lain.
Hari ini mah saya hanya menjahit komunikasi dengan tokoh-tokoh ya, supaya tokoh-tokoh menjadi penyambung opini kepada masyarakat.
Jadi saya nggak ngumpul-ngumpul masyarakat skala-skala besar gitu atau bikin acara, enggak lah.
Itu belum waktunya.
Sekarang mah karena mau maju jadi calon kan juga belum pasti ya.
Kan baru 5 kursi dari 20, jadi masih ikhtiar.
Jangan kaget kalau saya nggak jadi maju.
Enggak, saya mau pensiun aja jadi arsitek lagi.
Ridwan Kamil memang masih harus bekerja keras untuk menuju Pilkada Jawa Barat 2018.
Apalagi, nama-nama lain diperkirakan juga akan maju ke bursa Pilkada Jawa Barat 2018.
Seperti Dede Yusuf, Deddy Mizwar, Deddy Mulyadi,
Dan Abdullah Gymnastiar atau Aa Gym.
Desi Nugrahani, CNN Indonesia.